Ribuan warga dari berbagai daerah di Nusantara.
Kamis malam memadati Ponpes Tebu Ireng Jombang.
Untuk mengikuti peringatan 8 tahun wafatnya Ki.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Dalam peringatan Haul Gus Dur ini,
Dihadiri para kiai, tokoh dan mantan kabinet.
Era mantan Presiden keempat Republik Indonesia.
Salah satunya adalah Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Panjatan zikir dan doa menyambut ribuan warga.
Yang terus berdatangan memadati area Ponpes Tebu Ireng.
Kecamatan Diwek, Jombang, Kamis malam.
Untuk mengikuti peringatan 8 tahun wafatnya Gus Dur.
Selain ribuan warga, haul juga dihadiri para kiai.
Tokoh, hingga mantan menteri di kabinet era Gus Dur.
Di antaranya Mahfud MD, Rizal Ramli,
Hingga Mensos Kofifah Indar Parawansa.
Dalam kesempatan ini,
Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Menjelaskan jika gelar pahlawan untuk Gus Dur.
Sudah memenuhi syarat dan akan diajukan kembali.
Ke presiden tahun depan.
Sehingga penyematan gelar pahlawan nasional untuk Gus Dur.
Sebenarnya hanya menunggu saat yang tepat.
Surat untuk disampaikan kepada pihak pengusul waktu itu.
Bahwa pencalonan Gus Dur sebagai pahlawan nasional.
Diendapkan menunggu saat yang tepat.
Yang sederhana juga dikenal sebagai Bapak Pluralisme.
Yang menjunjung tinggi toleransi keberagaman.
Sehingga meski sudah wafat,
Jasanya selalu dikenang dan layak disematkan sebagai pahlawan nasional.